Jumlah kasus baru di Jawa Timur tercatat sebanyak 159 orang pada 5 Juli 2020.
Angka ini naik dari hari sebelumnya yakni 96 kasus.
Sedangkan pada awal Juli, kasus terkonfirmasi positif baru tercatat ada 107 kasus.
Angka ini fluktuatif meski ada kecenderungan kenaikan.
Surabaya dan Sidoarjo masih menjadi daerah penyumbang angka terbanyak, yakni 86 dan 24 kasus baru pada 5 Juli.
Epidemiolog Universitas Airlangga Surabaya atau Ila Isfandiari mengingatkan.
Jumlah kasus ini bisa melonjak pasca Idul Adha karena adanya tradisi mudik di sejumlah kelompok masyarakat dan kepulangan jamaah haji.
Meski begitu, Atoilah mengungkapkan masifnya mutasi virus saat ini memiliki kecenderungan memperlemah virus itu sendiri.
Dalam ilmu virologi, ya, mutasi virus itu tidak selalu menguntungkan virus.
Dalam hal ini membuat virusnya itu lebih kuat atau lebih severe ya, atau lebih memberikan gejala.
Sisanya itu justru
Memperlemah virus itu sendiri.
Nah, makanya kita berharap bahwa dengan adanya dominasi Omikron ini sebenarnya adalah blessing in disguise. Ya,
Bahwa artinya paling tidak kita berharap bahwa tidak lagi virus ini menyebabkan kematian dalam jumlah masif sebagaimana.
Yang terjadi pada saat terjadinya serangan Delta yang lalu.
Namun masalahnya adalah subvarian BA4 dan BA5 ini mempunyai kemampuan lolos dari imunitas tubuh.
Menurut Atoila, ketika orang terinfeksi, seseorang bisa saja mengalami keluhan meski sudah divaksin.
Meski tidak seganas Delta yang mengakibatkan kematian, gangguan kesehatan ini cukup serius terutama bagi lansia.
Kasus di Jawa Timur didominasi pasien bergejala ringan dan tanpa gejala.

Menurutnya, ini menunjukkan tingkat keterparahan kasus.

Selain mutasi virus, faktor vaksinasi minimal dua dosis juga menjadi faktor imunitas masyarakat meningkat.
Lalu untuk isolasi rumah sakit, dari 8.284 bed yang available, itu hanya terisi 100.
Jadi untuk kasus-kasus yang sedang atau berat memang belum tampak tren peningkatan.
Rata-rata kasus yang muncul dari pemeriksaan yang beberapa hari terakhir yang meningkat adalah kasus-kasus tanpa gejala maupun gejala ringan.
Pemerintah daerah saat ini kembali bersiap meningkatkan capaian booster setelah pemerintah pusat mencanangkan wajib booster untuk pelaku perjalanan.
Sedangkan vaksin dosis 1 dan 2 relatif tinggi.
Belum ada tanda-tanda bakal ada pengetatan kegiatan masyarakat di Jawa Timur.
Pelevelan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM menjadi kewenangan pemerintah pusat.
Miftah Farid, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.